Ribuan pelayat datang dari berbagai daerah menghadiri pemakaman Habib Hasan bin Muhammad bin Hud Assegaf.
Pada hari Minggu di lokasi Masjid Jamik Al-Anwar, Kota Pasuruan.
Mereka rela berdesakan untuk masuk ke masjid dua lantai itu agar dapat mengikuti sholat jenazah.
Bahkan ada sejumlah pelayat yang jatuh saat berusaha menyentuh keranda jenazah.
Para pelayat meluber ke jalan hingga sisi barat alun-alun.
Sementara itu, juru bicara Satgas COVID-19 Kota Pasuruan, Kokoh Ari Hidayat,
Menjelaskan bahwa kejadian pemakaman tersebut di luar dugaan dari tim Satgas COVID-19 Kota Pasuruan.
Karena pada Minggu pagi lokasi area pemakaman masih sepi.
Sehingga tidak diduga jika pada saat menjelang pemakaman ribuan pelayat datang ke lokasi pemakaman.
Atas kejadian ini, Satgas COVID-19 Kota Pasuruan akan berkoordinasi dengan Pemkab Pasuruan.
Terkait rencana melakukan tracing. Kami di tim gugus tugas juga tidak menduga seperti itu kejadiannya, tetapi dalam pengamatan kita di lapangan bahwa masyarakat sebagian sangat besar itu sudah memakai masker, tapi memang sulit untuk menjaga jarak karena.
Satgas berharap tidak ada klaster baru penyebaran COVID-19.
Yang muncul dari pemakaman ulama di Kota Pasuruan ini.
Irsya Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.